Jakarta Toys and Kids Big Sale digelar di Balai Kartini, Jakarta pada 2 dan 3 Juni.
Di ajang ini, para kolektor maupun para penghobi akan dengan mudah menemukan aneka mainan action figure, diecast, atau aksesoris mainan lainnya dengan harga yang lebih bersahabat.
Sebenarnya menarik sih dari action figure-nya sama awalnya hobi kita sih.
Hobi di rumah yang punya ngoleksi action figure beberapa, yang Hot Wheels, Gitu-gitu. Star Wars.
Terus ke sini tuh eventnya jarang juga. Terus ngeliat dari media juga sama Instagram itu katanya harganya miring-miring gitu.
Jadi ya udah ke sini aja ngecek kayak gimana sih. Ternyata emang bener sih, harganya emang bener yang oke banget.
Dan buat saya sih saran sih lebih diseringin aja cara-cara kayak gini.
Soalnya barang-barangnya juga di sini udah banyak yang udah lumayan langka gitu.
Ya langka, harganya miring juga gitu. Iya.
Tak hanya memanjakan para kolektor ataupun penghobi mainan berusia dewasa,
Para orang tua juga dapat membeli aneka mainan yang menghibur.
Sekaligus memiliki unsur edukasi bagi buah hati yang berusia balita hingga remaja.
Salah satunya adalah Kreatif.
Mainan yang satu ini berbahan dasar clay atau tanah liat impor dengan beragam warna.
Anak-anak dilatih untuk berimajinasi dan berkreasi membuat patung-patung hewan.
Manusia, maupun hal-hal lainnya dari clay ini.
Daripada main iPad.
Karena ini lucu, lucu banget dan itu hobi saya.
Di samping menghibur, permainan kreatif juga dapat meningkatkan hubungan emosional.
Antara orang tua dengan sang buah hati.
Kalau yang kreatif, ini kita pakai bahan impor dari Jepang.
Bahannya premium, jadi sangat aman untuk anak-anak.
Jadi di sini fungsinya itu adalah.
Orang tua itu melatih anak-anaknya.
Jadi punya quality time berdua.
Dan kita menghindari anak-anak supaya kecanduan gadget.
Nah, jadi di sini orang tuanya itu bantu anak-anaknya untuk bisa bikin clay.
Bikin clay sendiri gitu loh.
Jadi ada tujuannya itu bentuk-bentuk hewan yang lucu-lucu gitu.
Jadi di sana dilatih jadi anak-anak otak kanannya itu terangsang dengan baik gitu.
Selain kreatif, terdapat sejumlah mainan lain yang aman, edukatif,
Dan mengasyikkan untuk anak-anak.
Seperti Fun Thinkers yang melatih anak untuk mengenal angka, warna, dan huruf.
Ataupun permainan logix yang melatih fokus dan kesabaran putra-putri Anda.
Tak hanya berbelanja, para pengunjung di event ini juga dihibur.
Dan dapat turut serta dalam kontes RC Drift yang diselenggarakan oleh penyelenggara.
Edi Dwiryanto, Jakarta.